Calon Presiden Anies Baswedan menyebut keputusan Hakim Konstitusi terkait sengketa Pilpres 2024 akan menentukan masa depan bangsa.
Menurutnya, putusan ini akan menunjukkan apakah proses dan hasil pemilu mencerminkan kehendak rakyat atau kehendak penguasa.
Anies yakin Hakim Konstitusi MK akan mengambil putusan yang berani untuk menyelamatkan praktik konstitusi dan demokrasi di Indonesia.
MK segera memutus perkara sengketa Pilpres 2024.
Menurut rencana, putusan sidang akan dibacakan Senin besok 22 April 2025.
Kita sedang di persimpangan jalan.
Apakah kita akan kembali kepada era.
Dan dikendalikan oleh kekuatan pemerintah.
Atau kita akan meneruskan.
Sepenuhnya adalah cerminan kehendak rakyat.